Minum kopi luwak pasti sudah sering kita lakukan.
Namun bagaimana rasanya jika minum kopi sambil ditemani binatang luwak?
Nah, di Banyuwangi ada sebuah kafe yang menyajikan cara minum kopi unik ini.
Pengunjung tidak hanya bisa bermain dengan binatang luwak,
Tapi juga bisa berselfie ria dengan hewan berjenis musang ini.
Inilah Kafe Ijen Isun yang terletak di antara perkebunan kopi lereng Gunung Ijen.
Tepatnya di Desa Rejosari, Kabupaten Banyuwangi.
Di lokasi ini, pengunjung benar-benar akan menikmati cara minum kopi yang lain dari biasanya.
Ya, selain sensasi alam pedesaan.
Di sini pengunjung juga bisa menikmati kopi luwak sambil ditemani binatang luwaknya secara langsung.
Seekor binatang luwak yang sudah jinak.
Sengaja disiapkan untuk menemani.
Pengunjung saat menikmati kopi.
Penyajian kopi secara unik ini ternyata mampu menjadi daya tarik tersendiri bagi para pengunjung.
Para pengunjung mengaku senang karena selama ini kopi luwak identik dengan namanya saja.
Namun di sini bisa melihat langsung tingkah laku hewan mamalia satu ini.
Sehingga menjadi daya tarik tersendiri bagi para pengunjung untuk bersuah foto.
Di sini selain suasananya cukup tenang.
Lokasinya juga indah.
Yang lebih utama lagi di sini tuh.
Kami minum kopi sangat luar biasa, yaitu dengan bersama-sama dengan luwak sendiri.
Selain nuansa alamnya,
Kafe ini juga sangat nyaman karena dibuat dengan ornamen Banyuwangi asli.
Di mana juga menyediakan sajian kopi lokal.
Mulai dari Arabica hingga Robusta Ijen Rau.
Yang lebih bagus adalah ngopi sama luwake.
Di tengah kebun kopi.
Yang dengan ornamen Banyuwangi asli dan kuno semua.
Ini kuno semua gitu.
Harga menu kopi ini sangat terjangkau.
Cukup dengan Rp15.000.
Pengunjung bisa menikmati secangkir kopi luwak panas.